Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Jika kita merenungi nikmat Allah yang tak terhitung banyaknya.
Tentu sudah sepantasnya bagi kita untuk senantiasa bersyukur.
Namun sebaliknya, jika kita berpaling atau bahkan mengingkari nikmat Allah ini,
Maka sungguh teramat berat azab yang Allah turunkan.
Sebagaimana yang Allah firmankan di surat Ibrahim ayat 7.
Nah, untuk membahas tema terkait jangan kufur nikmat ini,
Seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Assalamualaikum, Ahilman, sehat?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Senang sekali Ahilman.
Senantiasa setia menemani kita semua untuk berbagi ilmu ya.
Ahilman, ini tema hari ini sangat menarik.
Terkait nikmat, tapi dalam konteks yang kufur nikmat begitu ya.
Jadi manusia yang mengingkari pemahaman saya.
Mengingkari apa yang Allah berikan kepada kita, nikmat yang Allah berikan kepada kita.
Tapi sebenarnya kalau kita bedah secara definisi, Ahilman.
Apa sih sebenarnya maksud dari atau makna dari kufur?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Kufur itu kan akar katanya sama dengan kafaro ya.
Menutup hati untuk bisa merasakan nikmat yang Allah berikan.
Maka lawan kata dari kufur adalah syukur kan.
Nah, sedangkan makna syukur artinya adalah membuka.
Atau melapangkan hati untuk berterima kasih kepada Allah.
Kufur itu artinya orang yang menutup hati untuk berterima kasih kepada Allah.
Lebih dalamnya lagi.
Orang yang menutup diri untuk menggunakan setiap nikmat dari Allah.
Untuk bisa lebih dekat dengan Allah.
Maka itu yang harus kita waspadai.
Orang yang bersyukur itu adalah orang yang menggunakan semua nikmat dari Allah.
Untuk bisa makin dekat dengan Allah.

Jadi jalan untuk mendekat kepada Allah.

yang diberikan kepadanya

Orang diberi nikmat.
Ada orang yang diberi nikmat.
Satu pakai ain.
Dua pakai qaf.
Setiap kebaikan yang jadi jalan dekat ke Allah.
Tapi gak jadi jalan dia dekat sama Allah.
Nah, orang yang kufur.
Artinya orang yang menutup hati.
Untuk berterima kasih kepada Allah.
Sehingga pada akhirnya.
Setiap pemberian yang Allah hadirkan dalam hidupnya.
Tidak menjadi jalan dia.
Untuk makin dekat dengan Allah.
Itulah orang yang kufur.
Bicara hati, ngeluh.
Bicara hati gelisah.
Sibuk membandingkan dengan orang lain gitu kan.
Ngerasa kurang terus.
Gak ada sikap qona'ah di hatinya.
Nah, ini di antara ciri-ciri kecil dari orang yang kufur nikmat.
Nauzubillah ujungnya.
Dia tidak menjadikan nikmat dari Allah.
Untuk makin dekat dengannya.
Sehingga kalau ada bahasa lain.
Seseorang yang diberikan nikmat.
Tapi nikmatnya malah membuat dia jauh dari Allah.
Itulah orang yang kufur nikmat.
Itu jadi terlena ya.
Dia tidak merasa.
Atau merasa aman.
Dengan nikmat yang sudah diberikan.
Padahal mungkin itu.
Malah menjadi jalan kemaksiatan itu istidraj.
Iya, betul, betul.
Jadi kan istidroj itu kan diambil dari.
Dari makna seseorang yang seakan akan diangkat derajatnya.
Karena ada kebahagiaan yang dia dapatkan.
Ada harta yang dia dapatkan.
Ada keluarga yang dia dapatkan. Ada.
Ada sesuatu yang enak-enak dia dapetin.
Seakan-akan diangkat derajatnya dalam urusan dunia.
Tetapi tidak membuat dia makin dekat dengan Allah gitu.
Sehingga pada akhirnya.
Dengan kebaikan tadi.
Bukan berarti dia malah jadi tambah baik.
Tapi malah jadi tambah buruk.
Akibat karena kufur nikmat dalam dirinya.
Menutup hatinya untuk berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak akan bisa lepas dari yang namanya syukur gitu.
Karena lawan kata dari kufur adalah syukur.
Lawan kata dari syukur adalah kufur.
nah sekarang pertanyaannya

kenapa ada seseorang yang berpikir bahwa dia tidak bisa lepas dari syukur

Berarti salah satu jawaban.

Dia tidak pandai bersyukur kepada Allah.
Dengan apa yang Allah berikan.
Nah sekarang bagaimana cara kita bersyukur?
dari sekarang bagaimana cara kita berisyukur
imam al ghazali dalam kitab

Setidaknya ada tiga cara untuk kita bersyukur.
Syukur dengan hati.
Syukur dengan lisan.
Dan yang ketiga, asyukru bil amal, syukur dengan amal perbuatan.
Berarti kalau kita lihat dalam konteks yang tadi, kufur pun bisa masuk tiga kategori.
Bisa kufur hatinya, bisa kufur lisannya, dan boleh jadi kufur dengan amal perbuatan yang dihadirkan dalam hidupnya.
Ahilman, tapi yang juga menarik tuh sebenarnya kalau kita bicara apa sih penyebab orang kemudian bisa kufur nikmat?
Kalau di breakdown gitu.
Ya jawabannya kalau secara umum ya, karena dia tidak pandai bersyukur.
Nah, kenapa dia tidak pandai bersyukur?
Salah satunya adalah dia tidak memahami hakikat kehidupan yang dia jalani.
Dia merasa bahwa apa yang dia dapatkan saat ini seolah olah usaha dia gitu.
Maka sering kali yang terjadi adalah ketika dia sukses, dia jadi sombong.
Dan ketika dia gagal jadi putus asa.
Itu kan di antara orang yang tidak memahami hakikat kehidupan yang dia jalani gitu.
Ujungnya yaitu ketika dia tidak pandai bersyukur, dia gelisah dengan apa yang dia terima.
Karena boleh jadi membandingkan dengan orang lain.
Setelah itu dia tidak memahami juga akan dibawa ke mana kehidupan ini.
Ujungnya dia tidak tahu gitu bahwa dunia ini kan sebenarnya perangkat ya dari Allah.
Sebagai sebuah perjalanan.
Yang pada akhirnya bukan ini tujuan kita. Gitu.
Ukuran cintanya Allah kepada seorang hamba itu.
Jangan dilihat dari urusan dunia yang Allah titipkan kepada dirinya.
Ada orang yang dikayakan, belum tentu dia mulia.
Ada orang yang dimiskinkan dalam hidupnya, belum tentu dia hina.
Ada orang yang diangkat derajat dalam urusan dunia, belum tentu dia mulia.
Ada orang yang boleh jadi secara dunia.
Belum tentu dia hina.
Bukan itu sebenarnya.
Dan contohnya sebenarnya saat ini banyak ya.
Karena hakikat kehidupan dunia ini kan ujian ya.
Allah tuh ingin melihat dari ujian yang Allah berikan, bagaimana sikap yang kita hadirkan.
Ada yang syukur, ada yang kufur.
Kan seharusnya begini.
Dikasih ujian atau dikasih musibah, ujiannya apa?
Kan ada dua orang berarti nanti.
Ada orang yang dikasih nikmat jadi syukur, ada yang kufur.
Ada orang yang dikasih musibah sabar, ada yang ngeluh.
Ada yang kemudian berontak, tidak menerima dengan apa yang Allah berikan itu.
Jadi sebenarnya kalau ditelusuri lebih dalam, kenapa ada orang yang kufur nikmat?
Ya karena boleh jadi dia tidak memahami arti kehidupan yang sedang dia jalani.
Bahwa apa pun hari ini bukan tentang apa yang kita dapatkan.
Bukan tentang apa yang kita kehilangannya, bukan.
Tapi tentang bagaimana sikap yang kita hadirkan.
Kan itu aja sebenarnya.
Iya sih, Ahilman.
Nah, yang juga menjadi pertanyaan ya Ahilman, yang mungkin sering kita luput ya.
Lalai gitu memikirkannya mungkin.
Kalau kita bicara nikmat, apa sih sebenarnya nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita?
Kadang-kadang soalnya kita selalu menempelkan nikmat itu dengan sesuatu yang terlihat.
Misalnya harta yang dititipkan gitu ya.
Rumah, anak, misalnya jabatan.
Tapi esensinya sebenarnya nikmat terbesar itu apa sih?
Ya, nikmat terbesar yang harus kita syukuri sampai saat ini adalah nikmat hidayah.
Masih Allah titipkan kepada kita.
Nikmat iman, nikmat Islam.
Sejak kita berada di rahim ibunda kita, itu kan ada percakapan antara kita dengan Allah ya.
Ketika itu Allah bertanya kepada kita.
Apakah engkau tidak lupa kan aku adalah Tuhan kamu sekalian?
Dan dulu kita semua menjawab.
Tentu ya Allah kami bersaksi.
Bersumpah Engkau adalah Tuhan kami sekalian.
Jadi sejak di dalam kandungan ibunda kita.
Kita dihembuskan ruh.
Beserta dengan nikmat iman yang Allah berikan.
Nikmat petunjuk dari kebaikan-kebaikan.
Ya, belum lagi nikmat-nikmat yang lain.
Nikmat waktu luang.
Ada dua nikmat yang sering dilupakan oleh umatku.
Dua nikmat itu yang pertama as-sihah.
Yang kedua al-faragh ya.
Nikmat kesehatan, nikmat kesempatan.
Itu kan juga nikmat.
Ukuran nikmat itu adalah apa yang kita terima.
Dan menjadikan kita makin dekat sama Allah.
Itu aja yang jadi patokan ya.
Dunia ini singkat.
Maka habiskan setiap detak detiknya untuk taat.
Sehingga engkau akan mendapatkan banyak kebaikan dari ketaatan yang kau hadirkan.
Nikmat akan engkau rasakan ketika engkau makin dekat sama Allah.
Tapi nikmat itu makin tidak punya rasa.
Kalau engkau jauh dari Allah Subhanahu wa.
Jangan mengandalkan usahamu.
Jangan mengandalkan ikhtiarmu.
Karena apa pun yang kita dapatkan ini adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jangan kufur nikmat.
Jangan kufur nikmat.
Kita akan masih lanjutkan perbincangan kita.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Terima kasih pemirsa.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Kufur Nikmat.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Ahilman, kita lanjutkan lagi pembahasan kita terkait kufur nikmat.
kalau kita bicara terkait nikmat

apakah kita bisa menyebutnya kufur nikmat

apakah kita bisa menyebutnya kufur nikmat

apakah kita bisa menyebutnya kufur nikmat
tadi seperti disampaikan
sebenarnya nikmat terbesar adalah nikmat hidayah

Tapi memang betul ya.
Jadi ketika sehatnya diambil kita ngerasa sakit.
Itu rasanya kayak ya Allah, mau ngapa-ngapain susah.
Itu kita sering lupa ya Hilman ya di situ ya.
Kalau engkau sakit.
Sebenarnya Allah itu sedang mencabut tiga hal dalam dirimu.
Yang pertama, Allah lagi nyabut nikmatnya makan.
Biasanya kalau lagi sakit kan nikmat makan agak berkurang.
Terus yang kedua, Allah juga lagi nyabut nikmat tidur.
Biasanya kan kalau lagi sakit tuh ya mungkin istirahat juga kurang maksimal.
Dan yang ketiga ya nikmat beraktivitas ya kan.
Dan di saat itu juga sebenarnya kalau engkau ridho ya dengan sakit yang kau rasakan.
Di situ maka Allah juga hapuskan dosa-dosa kita.
Mungkin ya dari dosa, mohon maaf, apa yang kita makan.
Dari dosa apa yang kita kerjakan.
Dan boleh jadi juga dalam dosa kesendirian kita gitu.
Jadi Allah tuh maha baik ya.
Jadi dalam setiap apa pun yang Allah berikan selalu ada hikmah gitu.
Makanya puncak tertinggi dari orang sakit itu bukan sembuh katanya.
Tapi puncak tertingginya adalah.
Saat Allah mengampuni dosa-dosanya gitu.
Dan saat dia menjadikan dekat, lebih dekat dengan Allah kan.
Ya, ada seorang nabi mungkin pernah dengar ceritanya kan.
Beliau sakit bertahun-tahun kan.
Kemudian istrinya minta.
Kan kau Nabi minta aja sama Allah gitu untuk disembuhkan.
Tapi jawaban dia enggak gitu.
Rasanya sehat yang Allah beri lebih banyak dibanding sakit yang aku rasakan.
Justru dia mengatakan kalimat.
Seandainya dengan sakit ini membuat Allah semakin sayang kepada diriku.
Maka aku lebih ridho dengan sakit yang aku rasakan dibanding sehat yang aku dapatkan.
Ini udah. Level imannya
Luar biasa gitu.
Tapi betul bahwa di antara nikmat yang sering kita lalaikan adalah nikmat sehat.
Sehat dikasih, tapi gak punya waktu.
Mau sholat aja diburu-buru.
Jadi dua-duanya ini kan.
Ada orang dikasih sehat tapi gak punya waktu.
Ada orang yang dikasih waktu tapi gak sehat.
Jadi dua hal ini memang harus kita syukuri gitu.
Nah, sehingga hati-hati dengan kufur nikmat.
Karena ternyata orang yang kufur nikmat itu akan mendatangkan tiga hal dalam hidupnya.
Yang pertama, kufur nikmat itu menyempitkan hati.
Dan hati ini kan yang paling utama dalam diri manusia. Gitu.
Kata Nabi, di dalam tubuh manusia ada segumpal daging.
Yang jika segumpal daging ini baik, baik semuanya.
Dan jika segumpal daging ini buruk, maka buruk semuanya.
Itu adalah hati.
Nah, orang yang kufur nikmat, hatinya sempit.
Bagaimana mungkin dia bisa merasakan begitu banyak nikmat yang Allah berikan, sedangkan dia menutup hatinya.
Untuk merasakan nikmat itu.
Ngeluh, gelisah, kurang terus.
Makanya kan saya sering bilang gini ke jamaah ya.
Coba, ada nggak yang kurang yang Allah berikan kepada kita?
Kalau saya pribadi sih sebenarnya saya merasa kayaknya nggak ada yang kurang ya.
Bahkan kalau misalnya sedang berkontemplasi atau muhasabah gitu ya Hilman ya.
Kadang-kadang tuh saya mikir, pernah nggak ya kira-kira Allah itu tidak pernah menjawab doa saya?
Kok rasa-rasanya enggak ya Allah kasih malah di luar ekspektasi kita.
Kalau kita bicara doa ya.
Lebih banyak sesuatu yang Allah beri tanpa kita minta dibanding apa yang kita minta belum Allah berikan sama kita.
Makanya tidak ada yang kurang dari yang Allah berikan.
Yang kurang kita saja.
Dikasih nikmat kurang syukur.
Dikasih ujian kurang sabar.
Ketika beramal kurang ikhlas.
Ketika ada takdir kurang ridho.
Kalau dikumpuli, mohon maaf ya, kurang ajar. Gitu.
Jadi sebenarnya yang kurang bukan di Allahnya, tapi di kitanya. Ya Allah, ya Rabb.
Kufur nikmat akan membuatmu jadi sempit hati.
Makanya kan di dalam Al-Quran di surat Al-Baqarah ayat.
Allah ingatkan kepada kita.
Maka ingatlah engkau kepadaku.
Niscaya aku akan ingat kepada kamu sekalian.
Dan bersyukurlah kepadaku.
Dan jangan engkau kufur.
Yang paling menarik.
Kenapa di ayat ini?
Kalimat syukur diletakkan dengan zikir.
Berarti bahasa lainnya.
Orang yang pandai bersyukur adalah orang yang ingat sama Allah.
Dan orang yang kufur.
Jadi kebalikannya syukur.
Adalah orang yang tidak pernah ingat sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Atau lupa sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dia hatinya sempit.
Bukan kurang yang Allah berikan.
Tapi kurangnya rasa syukurmu terhadap nikmat yang Allah berikan.
Jadi harus banyak berkaca diri.
Dampak kufur yang pertama menyempitkan hati.
Dampak kufur itu adalah.
Mengundang azab Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bentuknya apa ya azab Allah itu kan?
ada azab yang lain
yang pertama adalah
mengundang azab allah
Ada azab yang langsung Allah siapkan di dunia.
Itu kan di antara azab azab kecil yang diingatkan oleh Allah kepada kita.
Ya nanti ujungnya adalah saat kita kembali kepada Allah.
Disebutkan di surat Ibrahim ayat 7.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman.
La in syakartum la azidannakum wa la in.
Inna azabi lasyadid. Jika kalian bersyukur.
Itu ada kalimat la-nya di depan.
La-nya lam taukid itu.
Pasti aku akan tambah.
Tapi ingat ya.
Yang dimaksud dengan nambah di sini bukan hanya kuantitas.
Kadang-kadang kita orientasinya.
Orientasinya ke sana.
Tapi yang dimaksud adalah kualitas gitu.
Ngerasa ini tuh kok baik-baik aja.
Karena ada orang, mohon maaf.
ada orang yang misalnya minta gaji
Ada orang yang misalnya minta gajinya nambah.
Dengan izin Allah ditambahlah.
Apakah mungkin ketenangan juga ditambah?
Tapi ada orang yang mungkin secara dunia itu ya mungkin sama sama aja.
Tapi kok ada rasa yang berbeda gitu.
Bahkan ada orang yang mungkin kehilangan dunia.
Itu yang paling mahal sih.
Itu kan luar biasa.
Allah berikan apa?
Di balik syukurmu Allah berikan kebaikan untukmu.
Tapi ingat, lihat yang kedua.
Sesungguhnya azab Allah begitu pedih.
Dia menutup hati untuk berterima kasih kepada Allah.
Iya, hartanya bertambah.
Kok gak tenang ya?
Makin rungsing kayaknya hidupnya.
Dia makin sibuk, tapi.
Kok makin gelisah ya gitu.
Boleh jadi memang ada sesuatu yang kita hadirkan kurang tepat.
Maka yang kedua.
Orang yang kufur nikmat mengundang azab Allah.
Kalau tidak di dunia mungkin nanti di akhirat.
Ya apalagi kalau semuanya tidak menjadikan kita makin dekat ke Allah.
Ada orang yang.
Ya, ada orang yang bahagia di dunia.
Bahagia di akhirat.
Ada orang yang bahagia di dunia tapi sengsara di akhirat.
Ada orang yang sengsara di dunia tapi bahagia di akhirat.
Ada orang sengsara di dunia, sengsara di akhirat.
Yang paling rugi yang nomor 4 tentunya.
Itu paling rugi.
Nah, yang ketiga.
Orang yang kufur nikmat itu.
Menjauhkan kebahagiaan dalam hidupnya.
Mengundang azab Allah.
Yang ketiga menjauhkan kebahagiaan.
Ahilman, kita lanjutkan pembahasan kita di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Kufur Nikmat.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan juga yang masuk dari netizen.
Kita akan simak bersama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bagaimana kalau ada orang yang kufur nikmat?
Tetapi sejauh yang kita ketahui,
Kehidupannya secara materi baik-baik saja, bahkan berlebih. Terima kasih. Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini pertanyaan dari
Mbak Caca. Gimana Ahilman? Iya, seperti yang tadi kita ulas di awal ya, bahwa ukuran kemuliaan seseorang.
Dalam hidup dunia itu bukan ketika dibanyakkan hartanya, bukan ketika diangkat dalam urusan.
Pangkat jabatannya, bukan. Tapi ukuran kemuliaan adalah ketika dia makin bertakwa kepada Allah. Dan
Itu yang Allah sampaikan dalam Al-Quran. Inna akromakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang
Paling mulia di antara kamu sekalian. Siapa kata Allah? Orang yang paling bertakwa di antara kamu.
Sekalian. Maka kita tidak boleh iri terhadap dunia yang diberikan oleh Allah kepada seseorang. Itu.
Kan hanya titipan ya. Jangan silau.
Dengan kebahagiaan, jangan galau dengan kesedihan. Kenapa? Karena dua-duanya hanyalah ujian untuk.
Mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dengan dikasih masalah jadi makin dekat ke
Allah itu nikmat. Tapi kalau dikasih sesuatu yang menyenangkan, tapi malah jauh dari Allah.
itu musibah sebenarnya istidruj itu namanya dan kalaupun kita harus iri kepada seseorang

Yang Allah berikan ilmu, yang dengan ilmu itu.
Infakkan di jalan Allah sehingga membuat dirinya dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi hati-hati, jangan iri dengan dunia.
Dunia ini kan bukan tempat tinggal kita.
Tapi dunia ini tempat meninggal kita.
Hidup bukan akhir kehidupan.
Tapi hidup ini adalah apa ya?
Hidup ini bukan untuk hidup, tapi untuk yang maha hidup gitu.
Mati bukan akhir kehidupan.
Tapi mati adalah awal kehidupan yang sebenarnya.
Jadi perangkat dunia yang diberi kepada kita ini adalah jalan aja sih.
Untuk bisa mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Udah, kuncinya jadi dekat kepada Allah.
Taat kepada Allah.
Maka nanti boleh ditadaburi ya di rumah.
Quran Surat Al-Hadid ayat 28.
Atau Quran surat Al-Anfal ayat 29.
Di situ Allah menjanjikan kepada orang beriman, orang bertakwa.
Satu, Allah berikan kepada dirinya nur, cahaya.
Kedua, Allah berikan furqan.
Jadi furqon itu adalah cahaya yang menuntun dia untuk bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk gitu.
Mana yang benar, mana yang salah.
Dan itu ada ketika kita dekat sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi kuncinya adalah dekat sama Allah.
Dan poinnya kalau kita runut ya.
Gimana caranya agar kita gak kufur nikmat?
Satu, tingkatkan iman.
Dua, tambahkan ilmu.
Tiga, kejar taat kita ke Allah.
Banyakin amal soleh.
Yang keempat itu juga.
Eh, semuanya sih.
Tapi maksudnya bersihkan hati itu juga challenge-nya luar biasa ya.
Dan memang ya kufur itu kan ada di sini nih.
Maka orang ya ketika kufur nikmat berarti memang ada penyakit di hatinya.
Sehingga dia tidak menemukan rasa gitu ya.
Dari nikmat yang Allah titipkan.
Kan harusnya dia bersyukur.
Tapi dia kufur gitu.
Harusnya dia membuka hati untuk melapangkan berterima kasih ke Allah.
Tapi dia malah kufur.
Untuk tidak membuatnya makin dekat dengan Allah.
Ahilman, beberapa case misalnya.
Kita sedang terlilit suatu permasalahan.
Ada mungkin teman atau keluarga yang membantu.
Yang akhirnya juga mungkin.
Bagaimana ya, kita berterima kasih ya.
Iya, berterima kasih. Sudah berterima kasih.
Tapi ada istilah-istilah mungkin yang diucapkan misalnya.
Untung ada kamu yang ngebantuin saya.
Aduh, makasih sekali loh gitu.
Boleh atau tidak?
Batasan boleh itu seperti apa supaya arahnya nanti nggak ke kufur.
Kemudian menyandarkan bantuan ke orang lain gitu.
Kalau ada orang yang membantu kita.
Wajib berterima kasih.
Karena kata Nabi,
Tidak disebut bersyukur kepada Allah.
Ketika ada orang yang tidak bersyukur kepada manusia.
Oh, itu juga bentuk.
Jadi kalau ada orang yang membantu kita ya berterima kasih.
Tapi yang kedua.
Bisa membantu kita karena apa?
Karena digerakkan hatinya untuk membantu kita.
Makanya jangan menyandarkan kebaikan itu sama orang.
Tapi sama Allah.
Kalau ada orang yang zolim sama kita.
Karena seizinnya Allah juga lah ketika dia menzolimi.
iya dia menzolim kita betul
Jadi kembalikannya adalah ke Allah.
Kalau ada kebaikan semua dari Allah pun.
Kalau ada keburukan memang dari kita sebenarnya.
Tapi kan Allah juga mengizinkan itu.
Tapi insya Allah jika hati ini penuh dengan kesyukuran.
Maka Allah akan berikan kebaikan.
Maka terakhir ada satu doa mungkin yang bisa diamalkan oleh pemirsa.
Ini doa yang diwasiatkan oleh Nabi.
Kepada seorang sahabat.
Untuk dibaca di akhir setiap selesai sholat.
Atau sebelum sholat malah.
Silahkan boleh diamalkan.
Semoga Allah melapangkan hati kita.
Untuk selalu mengingatnya.
Dan memperbaiki ibadah kita kepada Allah.
Ahilman, seru sekali.
Tapi tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita sudah bahas.
Bisa menjadi bekal untuk menjalani kehidupan.
Dan tentu saja menjadi pribadi yang lebih soleh dan lebih baik lagi.
Pemirsa, saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Warahmatullahi wabarakatuh.